Mama gak jadi pergi?
Setelah Mama pikir-pikir.
Kayaknya lebih baik mama nemenin kamu ya.
Jadi tadi mama udah bilang sama papa.
Kalau mama nggak ikut ke restoran.
Rasanya lejatos, nikmat.
Masakannya ini rasanya mirip sama.
Aku juga baru dapet loh resepnya dari Tante Rosa.
Pantes rasanya mirip.
Mama yang kasih resepnya.
Selamat.
Besok kamu ada acara nggak?
Kerja kayak biasa, kenapa?
Bukannya mau jemput teman kamu, Michelle?
Kalau katanya teman, kenapa dia harus minta kamu yang jemput ya?
Ya terus mau siapa yang jemput kamu?
Kamu kan gak kenal sama dia.
Cemburu itu cuman buat orang yang gak percaya sama dirinya sendiri dan pasangannya.
Udah, saya mau istirahat dulu.
Kok masih di sini?
Tadi kamu ada telpon.
Dari panti asuhan Mutiara Bunda, katanya besok pagi kamu diminta datang.
Kenapa setelah 4 tahun gue tiba-tiba ditelepon?
Mama mau ngingetin kamu, kamu harus betul-betul hati-hati untuk urusan ini.
Jangan sampai papa sama Andin tahu.
Mama bener-bener gak ngebayang gimana kalau papa tahu semua ini.
Pasti dia akan marah besar.
Ini bukan nomornya.
Gak aktif, mah.
bulan desaritnya sering dari abang oriented pada saat mama
Ya? Emang dia nggak tahu kalau misalkan.
Istri. Oh, kenapa harus Mas Al sih?
kita warang dari seseorang
Kalau Andin udah cemburu terus ngambek, ribet deh gue.
Ngapain kamu di sini? Mas juga ngapain? Aku mau jalan-jalan sih, Mas, aku nggak bisa tidur. Kamu?
Mau ke kamar aku? Ngapain juga sih ke kamar kamu?
Nggak usah GR deh. Saya juga nggak bisa tidur kali. Emang kamu doang.
Kamu jadi ngantuk.
Gadang terus besok sakit saya lagi yang repot.
Ini tuh sebenarnya ada apa sih?
Kenapa pihak panti mendadak hubungin gue untuk gue datang ke sana?
Mama gak jadi pergi?
Setelah Mama pikir-pikir, kayaknya lebih baik Mama nemenin kamu ya.
Jadi tadi mama udah bilang sama papa kalau mama nggak ikut ke restoran.
Makasih banyak ya, Ma.
Mama selalu ada.
Mama selalu nemenin aku setiap aku ada masalah.
Aku harus selalu dampingin Elsa.
Biar aku bisa ngelindungin dia kalau dia terancam masalah lagi.
Sekarang mau pakai ini.
Untuk apa ini?
Aku udah pesen taksi online di depan.
Sarapan dulu, Mas.
Saya nggak sempat, saya buru-buru.
Buru-buru ke mana sih, Mas?
Jemput teman kamu ya?
Aku boleh ikut gak?
Aku kenalan sama temen kamu.
Udah deh, gak usah aneh-aneh.
Saya masih banyak urusan yang kamu nggak tahu.